Termasuk dari kementerian-kementerian lainnya yang disebutkan dalam forum di Bali pada kesempatan kali ini.
Nasi, air putih udah cukup banget sih untuk satu harian.
Dengan tema pada 2024 ini yaitu air untuk kesejahteraan bersama, diangkat di Bali ya.
Meski begitu, masih banyak warga yang mengaku belum mengetahui ketentuan baru ini.
Ini sebenarnya pemirsa terjadi setiap 3 tahun sekali.
Jadi masih agak takut sih, soalnya kan udah nggak ada social distancingnya lagi gitu.
Maka Indonesia memutuskan untuk memasukkan pembahasan ini di World Water Forum ke-10 di Bali.
Ini yang menjadi fokus pembahasan untuk WWF pada ke-10 ya di Bali pada 18 hingga 25 Mei mendatang.
Tapi setelah sahur pada tidur lagi nggak ya? Kita tanya aja yuk.
Pemirsa, World Water Forum ke-10 akan diselenggarakan dan sudah dibuka ya pada hari ini.
Cowok-cowok jadi main game, nunggu sahurnya jadi main game ya.
Sejak Senin kemarin, bus Transjakarta kembali beroperasi dengan kapasitas 100.
Kemudian di Belanda, Jepang, Meksiko, Turki, Perancis, Korea Selatan, Brazil, hingga ke Senegal.
Enggak, kerja, siap-siap.
Mulai tanggal 18 hingga 25 Mei mendatang.
Bagaimana mitigasi bencana alam yang terjadi di masing-masing negara.
Sebelumnya pada masa PPKM level 3, kapasitas bus Transjakarta dibatasi.
Sumber daya air yang dimiliki oleh sebuah negara.
Apa saja yang menjadi fokus pembahasan? Kemudian kalau kita lihat pembahasannya adalah
Dan juga berupaya untuk menghasilkan lebih dari 100 proyek konkret.
Konkret di air antar lintas kementerian.
Artinya setiap 3 tahun sekali terjadi forum ini.
Terkait dengan ini dia, Hari Danau Sedunia atau World Lake Day yang akan diperingati nanti.
Sebenarnya sedikit mengkhawatirkan sih, takut karena kan kita belum 100% selesaikan.
Sayur bening, ayam goreng sama kerupuk.
Yang dimulai pertama kali di Maroko di tahun 1997 ya.
Selain merapikan rumah, kadang tilawah.
Kemudian fokus selanjutnya itu ketahanan pangan dan energi, termasuk untuk pencegahan.
Dan untuk layanan angkutan malam hari dimulai pukul 9.31 hingga pukul 10.30 malam.
Menyebutkan titiknya ada di Asia Pasifik untuk Center of Excellence ini.
Hanya bentar, bangun sahur jam berapa? Biasanya bangun karena alarm atau karena apa?
Pakai alarm, sama itu, sama yang keliling, sahur keliling.
Dihadiri sejumlah tamu undangan setingkat kepala negara dan sudah dihadiri ya.
Itu tadi kami jelaskan ke Anda begitu ya.
Karena kalau kita lihat di Indonesia banyak ribuan pulau yang ada di tanah air, termasuk pulau-pulau kecil.
Forum World Water Forum ke-10, yaitu Forum Air Sedunia begitu ya.
Pakai alarm bangun jam 3.30.
Termasuk politik, lembaga multilateral, akademisi, masyarakat sipil, hingga sektor swasta.
Sama snack-snack dan kopi biar seger.
Di Denpasar, Bali atau pusatnya di Nusa Dua.
Kita harus lihat juga kemudian.
Berikut ulasannya untuk Anda, kita harus terlebih dahulu mengetahui itu apa.
Terus baru sama apa ya, paling ayam goreng aja lah ya, simple-simple aja.
Bangun jam 3.30, emang itu sudah biasa, bangun jam 3.30.
Dan forum ini mempertemukan para peserta dari berbagai tingkatan dan bidang.
Beberapa pejabat setingkat kepala negara termasuk juga Perdana Menteri.
Dibahas dalam konferensi tingkat tinggi atau KTT World Water Forum ke-10 di Bali.
Maupun dari perwakilan Perdana Menteri.
Tidak hanya di Bappenas dan juga Kementerian PUPR.
Penyesuaian ini dilakukan seiring dengan PPKM di Jakarta yang turun ke level 2.
Meski kembali menerapkan kapasitas normal, protokol kesehatan seperti pemakaian masker,
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi tetap diterapkan.
Kemudian pembentukan Center of Excellence terkait dengan isu-isu air dan juga perubahan iklim.
Dan juga tidak hanya World Lake Day dan juga Integrated of Excellence.
Ya kekhawatiran sih pasti, karena kita kebutuhan kan.
Ya, tadi dijelaskan juga oleh rekan kami di Bali, Karmel Mursalim.
Dimulai pukul 5 pagi hingga pukul 9.30 malam.
Kalau untuk sahur sendiri sih biasanya banyakan sih karena memang kita main game ya.
Bu Tera, makasih. Iya, sama-sama. Lancar puasanya ya, Bu.
Nggak tidur ya sholat subuh terus.
Bahwa ada sejumlah kesepakatan internasional melalui sidang Majelis Umum PBB.
Yang menjadi pokok pembahasan fokus dari Indonesia dalam ajang World Water Forum ke-10 itu.
Dan untuk pertama kalinya kita menjadi tuan rumah di tahun 2024 dengan tema air untuk kesejahteraan bersama.
Integrated Water Resources Management secara terintegrasi khususnya di pulau-pulau kecil.
Biasanya kalau bangun sahur, ada yang pakai alarm, ada yang dengar panggilan dari masjid.
Ini merupakan gelaran membahas sektor-sektor terkait air dalam level internasional.
Bagaimana awal mula Forum Air Sedunia atau yang akrab disapa dengan World Water Forum yang digelar di 9 negara sebelumnya.